Ya udahlah, kita mah nggak usah ikut campur.
Lagian kan kita bukan anak sokin.
Anak kampung Sokin sama sini.
Kita makan pendatang. Udah mendingan kita pulang aja, nggak usah ikut campur.
Eh, Pak RT, Pak RT.
Tunggu, justru saya itu pengen memecahkan tentang misteri ini.
Saya mau tahu kenapa sih? Apa tujuannya?
Bu, ini ongkosnya kurang, Bu.
Kan tadinya jalannya muter jauh kalau pohon beringin.
Aing mah gara-gara mesti muter ngindarin pohon beringin jadi we kudu mahal mayarna.
Nah, gitu dong, Bu. Makasih ya, Bu.
Geus ka ditu.
Ya memang begitu, Bu, warga di sini.
Kalau bisa mah semua warga di sini menghindari pohon beringin itu, Bu.
Padahal mah kampung di sini mah lebih dekat kalau melewati pohon beringin itu, Bu.
Emangnya kunaon sih, Bu? Kenapa semua orang pada takut banget sama pohon beringin?
Eta, naon sih?
Bukannya takut sama pohon beringin itu, Bu, tapi takut sama penunggunya.
Sudah banyak ceritanya, setiap orang lewat sini pasti diganggu.
Ya emang bener, Bu, masa ya saya harus bohong sih?
Jangankan tukang ojek, Bu, angkot aja nggak berani nganter lagi di sana, Bu.
Emang ceritanya ada apa sih, Bu?
Sampai angkot aja nggak mau lewat situ.
Ya banyak deh ceritanya.
Nih ceritanya nih ya, nih coba dengerin.
Angkotnya rusak ya, Bang? Rusak apanya, Bang?
Nggak tahu nih, Neng. Tiba-tiba mati.
Maklum lah, namanya angkot tua.
Mau dibantuin gak, Bang?
Udah, nggak perlu, saya bisa sendiri.
Ih, serem banget nih.
Ceritanya sama yang kayak Rafa lihat semalam.
Rafa, kamu jangan ketakutan gitu atuh. Eh, denger ya.
Ini teh kan uji nyali, inget.
Dan kamu harus tahu cerita soal pohon beringin eta.
itu bukanlah cerita yang luar biasa

ini tuh ini tuh
ini tuh ini tuh
udah tenang aja
Itu sih terserah ibu mau percaya atau tidak.
Kalau boleh jujur nih ya, Bu, ya.
Kalau pohon beringin itu nggak bikin masalah aja, kita malah enak, Bu.
Mau ke mana-mana nggak susah, nggak jauh.
Ongkos anak sekolah pun juga lebih murah, Bu.
Nggak kayak sekarang, mau ke mana-mana susah, jauh.
Semua ini, Bu, gara-gara kuntilanak yang ada di pohon beringin itu, Bu.
Saya mah malah jadi penasaran dak daripada takutnya mah.
Penasaran kayaknya ada apa-apa sama pohon beringin eta.
Eh Bu, udah deh.
Saya mau belanja makanan aja, kasihan anak-anak lagi nungguin di kemah.
Kamu mau makan apa? Yang gampang aja.
Ini kan kita udah beli makanannya kan.
Rafa, kamu teh kenapa sih?
Kok mukanya pucat banget?
Kamu jangan takut atuh, jangan jadi penakut.
Gak usah dipercaya omongan ibu-ibu yang tadi di warung.
Kalau nggak gini aja.
Sekarang kamu mendingan istirahat aja ya di dalam tenda.
Tapi Mama temenin ya.
Ih, kamu udah gede masa istirahat di tenda sendirian aja.
Mesti ditemenin mami.
Adam, Adam, sini.
Adam, tante mau minta tolong ya.
Kamu mau gak temenin Rafa istirahat di dalam tenda?
Kasih Adam, kita tuh.
Kak Adam gak apa-apa temenin Rafa.
Enggak apa-apa, Rafa.
Aku malah seneng. Soalnya aku bisa tiduran sambil ngemil.
Nah, Gih, tiduran sambil ngemil ya.
Cemilannya. Bawa ya.
kenapa di banci aho
Saya juga tahu. Saya.
Sebau itu enak aja.
Udah marah-marah aja.
Ya, yang bau busuk teh.
Bukan Pak Rete.
Nah, terus apa?
Maksud saya teh mencium bau busuk tentang isu horor pohon beringin eta.
Itu yang bau busuk, bukan Pak Rete.
Ngomong dong dari tadi.
Belum ngomong udah dipotong.
Salah deui wae euy.
Pasti emang ada yang sengaja nyebarin isu tentang pohon eta.
Hih, ya udahlah, kita mah nggak usah ikut campur.
Lagian kan kita bukan anak sokin.
Anak kampung Sokin sama ke sini.
Kita makan pendatang.
Udah mendingan kita pulang aja, nggak usah ikut campur.
Tunggu, justru saya itu pengen memecahkan tentang misteri ini.
Saya mau tahu kenapa sih?
Apa tujuannya sampai harus nakut-nakutin warga yang ada di sini kan karunya Pak Rete.
Nya sih karunya, cuman udahlah.
Pak Rete mau ke mana?
Ya beres-beres atuh.
Bongkar tenda, emangnya mukrim?
Nggak usah bongkar tenda.
Nggak ada yang pergi dari sini.
Pokoknya kita tetap di dieu alias di sini.
Salah deui wae urang euy.
Nah, Pak Rete, nanti kalau ada kunti lain yang muncul.
Ya diwawancara tuh Pak Rete, tanya kuntinya.
Hei Kunti, hari kamu teh kenapa jadi penunggu pohon itu?
Mendingan kamu pindah tuh ke tempat yang lebih elit.
Saya ketemu Kunti aja bisa ngejelepang pingsan.
Oh, dan saya.
Hei, lagian Pak Rete kenapa pakai nanya?
Pokoknya Pak Rete jangan sampai pingsan.
Mendingan gini aja.
Bu Ranti cari yang lain aja jadi kuntilanak.
Jangan saya tuh, orang lain aja lah.
Orang lain siapa, Pak RT?
Masa Ali sih yang jadi kunti?
Kalau Ali jadi Kunti, namanya Kunti Mini, Pak RT.
Ali mah udahlah jadi tuyul aja.
Tuyul kan botak, Pak RT.
Ali itu cocoknya jadi model.
Iya nggak, Mi?
Jadi ngelantur kamu Ali.
Pokoknya misi ini gak boleh gagal.
Awas ya Pak Rete.
Udahlah, saya ini nggak pernah jadi hantu.
Mau gak jadi kunti? Mau gak?
Seger banget ya badan kita.
Jam berapa nih?
Udah malam, Kak Adam.
Kayaknya kita tidurnya lama deh.
Tapi kok sepi ya?
Pada ke mana yang lain?
Mami.
aku merinding nih kayaknya
aku juga aku takut banget nih
adam aku takut

Kok.